Sebuah benteng ditemukan pekerja tambang batu andesit saat melakukan penggalian di kawasan perbukitan Menoreh di Purworejo, Jawa Tengah.
Dari hasil penelitian petugas Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Tengah, benteng yang terpendam tersebut diduga peninggalan zaman penjajahan Jepang.
Inilah benteng yang ditemukan di kawasan perbukitan Menoreh, Dusun Sudimoro, Desa Bapangsari, Kecamatan Bagelen, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Benteng yang sempat terkubur material tanah sedalam 2 meter tersebut ditemukan pertama kali oleh pekerja proyek sepekan lalu saat sedang melakukan pengerukan di area penambangan batu andesit.
Ya, awal mula kita untuk perluasan tambang ya di area ini, kita tidak tahu ada begitu
terus kita bersihkan bersihkan bersihkan ya inilah jadinya seperti ini
Sementara itu, tim pengkaji pelestari cagar budaya dari Balai Pelestarian Cagar Budaya BPCB Jawa Tengah.
Yang datang ke lokasi.
Langsung melakukan penelitian dan pengukuran terhadap benteng tersebut.
Bangunan benteng yang memiliki panjang sekitar 5 meter, lebar 3 meter, dan tinggi lebih dari 2 meter tersebut.
Diduga peninggalan zaman penjajahan Jepang dan diperkirakan benteng tersebut dibangun sekitar tahun 19.
Kalau hasilnya ini memang salah satu benteng Jepang.
Kemudian dia bentuknya letter P.
Kemudian di sini ada dua jendela.
Yang satu menghadap ke laut, yang satu menghadap ke sisi yang lain.
Kemungkinan yang menghadap ke sisi lain itu menghadap ke salah satu dari benteng yang lain.
Karena bisa untuk saling komunikasi.
Pihak Balai Pelestarian Cagar Budaya mengimbau kepada pemerintah setempat.
Agar segera mendaftarkan penemuan benteng tersebut dan menghimbau masyarakat agar ikut menjaga kelestariannya.